Ketua KPK Firly Bahuri hari ini diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan pemerasan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Bareskrim Polri.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan yang berada di sana.
Ya, selamat sore Arief. Arief, apakah sampai saat ini Syahrul Yasin Limpo, maksud kami Firli Bahuri masih diperiksa terkait dengan kasus dugaan pemerasan kepada Syahrul Yasin Limpo?
Ya, selamat sore Mevri. Betul sekali memang sudah lebih dari 5 jam Ketua KPK Firli Bahuri menjalani pemeriksaan di gedung Bareskrim Mabes Polri.
Dan memang sebagai informasi, ini tadi kedatangan Firly Bahuri pada pagi hari tadi ini luput dari pantauan awak media.
Karena memang awak media sudah berjaga di lobi pintu masuk dan juga pintu belakang di gedung Barreskrim.
Namun ternyata Firly Bahuri ini masuk melalui pintu gedung Rupatama.
Dan ternyata dari gedung Rupatama ini untuk ke gedung Barreskrim itu ada jembatan, semacam jembatan connecting yang menghubungkan.
Sehingga Firly Bahuri itu bisa langsung masuk ke gedung Barreskrim lolos dari pantauan awak media.
Dan memang untuk pemeriksaan Firly Bahuri pada hari ini adalah pemeriksaan dan kapasitas sebagai saksi.
Dan seperti biasa jika pemeriksaan pertama sebagai saksi itu ia hanya dimintai klarifikasi atau keterangan saja.
Mengenai dugaan apakah benar terjadi tindak pidana pemerasan terhadap ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Dan juga klarifikasi terkait foto viral yang beredar beberapa waktu lalu.
Di mana dalam foto viral tersebut Ketua KPK Firly Bahuri dan juga Syahrul Yasin Limpo ini berada di arena badminton.
Dan belum ada konfrontasi ataupun cross check antara keterangan Firly Bahuri dengan keterangan saksi-saksi yang lainnya.
Dan sebagai informasi, sejak 9 Oktober 2023 lalu ini memang dari pihak Polda Metro Jaya sudah bergerak cepat.
Dan sudah melakukan pemeriksaan maraton sebanyak 52 saksi.
Dan dari 52 orang saksi yang sudah diperiksa ini di antaranya adalah ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo sendiri.
Lalu Kapolrestabes Semarang Kombes Irwan Anwar, 7 pegawai KPK, serta juga supir dari ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Dan memang untuk status Firly ini saat ini masih sebagai saksi ya.
Karena memang belum ada lagi peningkatan status terhadap Firly Bahuri.
Dan juga sebagai informasi, foto viral yang beredar di arena badminton pertemuan antara Firli Bahuri dan juga Syahrul Yasin Limpo.
Ini diduga terjadi pada Desember tahun 2000.
Dan juga sebagai informasi.
Untuk surat perintah dimulainya penyelidikan kasus dugaan korupsi di Kementan itu mulai pada tanggal 5 Januari 2000.
Sementara untuk terbitnya sprindik atau surat perintah dimulainya penyidikan itu pada tanggal 26 September 2000.
Nah, sehingga ini memang ada rentan waktu yang perlu dijelaskan oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Apakah memang pada saat pertemuan di arena badminton tersebut ada dugaan terjadi komunikasi
Firli Bahuri dengan Syahrul Yasin Limpo.
Dan memang apakah ada dugaan adanya permintaan sejumlah uang dari ex-mentan Syahrul Yassin Limpo.
Dan inilah yang sedang didalami oleh penyidik Barreskrim Polri.
Dan sebagai informasi juga tadi sekitar pukul 15 ini dari pantauan kami di sekitar Gedung Rupatama.
Itu mobil Toyota Camry milik Firly Bahuri sudah tidak ada di sini.
Dan di sini awak media sempat bertanya-tanya apakah mungkin pemeriksaan sudah selesai.
Namun setelah ditelusuri lebih lanjut oleh awak media di sini, ternyata di sini masih ada mobil.
Kapolda Metro Jaya, yaitu Irjen Polisi Karyoto, dan juga ada satu mobil berjenis SUV.
Dan ternyata ini diketahui adalah mobil pengawalan dari Firly Bahuri.
Jadi kita semua berasumsi bahwa Ketua KPK Firly Bahuri ini masih menjalani pemeriksaan.
Karena memang biasanya pada saat pemeriksaan pertama sebagai saksi ini bisa lebih dari 5 jam.
Jadi kita masih menunggu, Mevri, apakah nanti sekitar pukul 18 atau pukul
19 ini akan ada informasi.
Ataupun akan ada update dari Bareskrim Polri ataupun dari pihak Humas Mabes Polri. Mevri.
Baik, pemeriksaan masih terus berlanjut sejak pagi tadi.
Seperti yang tadi Arief sampaikan, kita masih akan tunggu terus bagaimana perkembangannya.
Dan kita sama-sama harapkan usai diperiksa nanti Firly bisa memberikan keterangan pers juga ya.
Kepada rekan rekan media yang ada di sana.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan.
Yang melaporkan langsung bersama tim CNN Indonesia di sana. Selamat kembali melanjutkan tugas.